Mama ninggalin kamu waktu itu. Tante tahu, waktu di makamnya Kak Dika dan begitu aku tahu kalau ternyata
Mama yang selama ini aku pikir udah mati ternyata masih hidup. Tante tahu apa yang aku doain? Aku berharap.

Karena juga hujan kali. Masa sih? Aku nggak lihat loh.
gak apa apa kita pergi aja yuk
Hujan pertama dalam satu tahun, terus kita lihat, kita harus bikin make wish dan nanti permohonan kita akan dikabulkan. Enak kan, sayang?
Ya. Mama? Kenapa lagi, Ra? Nggak apa-apa. Kita pergi aja yuk. Ra, Ra. Coba dulu satu.
Mama kan pernah cerita kalau kamu
Kayaknya kita baru ketemu.
Maaf, aku baru ingat.
Tante itu ibu yang meninggalkan anaknya.
Demi menikah dengan laki-laki lain, kan?
Harusnya aku ingat tante dari tadi.
Tante mau teriak.
Kalau tante mau teriak, silakan teriak.
Kenapa Tante diem aja?
You.
Di mana-mana, semua ibu pasti marah kalau anaknya berlaku nggak sopan kayak gini.
Kenapa Tante diem aja?
Aku tahu.
Peran ibu memang sangat penting, kan?
tanteming r engaged dengan ratu
mau mampir koska aku beatles kan sekarang predictions rasanya lagi lain
querisa tante dong beralih dan gue
Sama mama kamu. Tapi kamu lihat nggak tadi? Dia itu mama kamu, Ra. Kamu punya hati nggak sih?

Aku itu
Aku itu orang kayak apa. Jadi kamu pasti bakal
Benci sama aku. Tahu apa? Tante tahu apa tentang saya? Tante tahu apa? Tante bahkan nggak besarin aku. Kita nggak pernah hidup.
Ratu memang gak sepantasnya bicara sekasar itu tadi sama Mama.
Tapi Ratu cuma sedih dan kecewa.
Dan Ratu juga iri.
Sebenarnya Ratu cuma pengen Mama peluk.
Tapi Ratu bingung.
Kalau Mama nggak mau peluk Ratu.
Dan Mama malah pergi lagi ninggalin Ratu.
Ja, Ratu sama kamu nggak?
Aku udah telepon Ratu berkali-kali.
Tapi kok nggak diangkat?
Duh, kita mesti gimana nih, Ja?
Jangan-jangan Ratu hilang lagi.
Maksudnya tadi Edgar tuh nelfon aku.
Juga nanyain tentang Ratu.
Baja. Duh, Ratu ke mana sih?
Kau minum teh panas aja dulu biar badan kamu hangat.
Raja, kamu kok gak mau nanya apa-apa sih?
Emang kalau gue tanya, lo bakal jawab?
kau bakal jawab
kau bakal jawab
kau bakal jawab
kau bakal jawab
kau bakal jawab
kau bakal jawab
kau bakal jawab
kau bakal jawab
Non Ratu bilang kalau dia pulang besok pagi.

Nanti Bibi sampein deh ke Non Ratu.
Supaya telepon Pak Dokter.
Maaf ya, Pak Dokter.
Saya tinggal ke belakang dulu.
Soalnya lagi banyak kerjaan.
Maaf, Pak Dokter.
Aman.

Setahu aku Ratu nggak punya teman.
Aduh, syukurlah Dokter Edgar nggak menanyakan lebih lanjut.